Kamu hebat ya.
Kamu telah menjalankan kewajiban kamu sebagai seorang ibu.
kamu telah menjalankan wajiban kamu sebagai seorang imam

kamu telah menjalankan wajiban kamu sebagai seorang imam
Kabar, Ter? Kang Dar, kenalkan, ini adik bungsu kami, Nunung. Nung? Habis latihan senam.
Oh ya, Mas. Sebentar saya tinggal dulu. Ada urusan kantor yang belum.
Mari silakan, Mas. Kok kamu nggak pernah cerita sama saya sih? Saya takut, kan. Takut? Mas Adenan meninggalkan saya setelah dia tahu saya
Punya adik gunung ini. Mulanya dia menyangka ini penyakit keturunan.
Akhirnya setelah dia tahu Undung terkena polio, dia datang minta maaf padaku setelah beristri. Saya takut menceritakan.
Hal ini pada Akang, yang nantinya juga Akang akan meninggalkan saya. Itulah sebabnya keadaan Nunung saya rahasiakan terus pada

Lambatnya diimunisasi. Maka dari itu, Kang, untuk anak kita ini, saya akan pertaruhkan segalanya supaya dia sehat.
Sempurna. Saya tidak akan mengulangi kekeliruan yang sama seperti ibu saya, Kang. Untuk itu, anak kita ini harus cukup dan lengkap.
Lengkap imunisasinya. Ya kotipa, ya tetanus, ya polio, ya semuanya. Yang jelas saya tidak akan mengulangi kesalahan yang lalu, Kang. Kamu hebat ya.
Kamu telah menjalankan kewajiban kamu sebagai seorang ibu.
kamu telah menjalankan wajiban kamu sebagai seorang imam
Udah ya.
kamu telah menjalankan wajiban kamu sebagai seorang imam

Sudah.